Oke, yang pertama, Pokemon Go. Anda pasti masih ingat dong ya. Ini walaupun tidak sepopuler di awal perilisannya, ternyata masih banyak loh orang-orang yang masih rajin berburu Pokemon.
Nah, kalau hari ini Anda melihat ada sejumlah orang berkerumun sambil sibuk dengan gadgetnya, bukan pesan ojek online ataupun belanja online ya. Bisa jadi itu adalah kerumunan pemburu monster.
Orang tampak sibuk dengan gadget di tangan. Pemandangan serupa juga bisa Anda temukan di halaman sebuah mall di Serpong, Tangerang Selatan. Keramaian semacam ini mungkin juga Anda temui di sekeliling landmark kota Anda sepanjang minggu siang. Tapi ini bukan sembarang keramaian. Anda tengah menyaksikan aksi sekumpulan pemburu monster.
Ya, hanya berbekal gadget, mereka memburu monster rekaan dari aplikasi games berbasis augmented reality, Pokemon Go.
Di event Global Community Day bulan Oktober atau yang ke-10 tahun ini, para pecinta Pokemon Go memang memburu satu jenis monster yang dinamai Beldum.
Dengan jumlah candy yang memadai, monster robotik bertipe fisik dan
Steel ini bisa di-evolve atau diubah jadi monster paripurna Metagross.
Antusiasme mengikuti acara yang digelar serentak di waktu bersamaan pukul 10 pagi hingga pukul 1 Minggu siang di seluruh dunia ini juga bisa ditemui di sejumlah taman di Jakarta.
Salah satunya di Taman Suropati, kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Atau di sejumlah pusat keramaian.
Lokasi-lokasi semacam ini dipilih karena memiliki lebih banyak Pokestop atau pemberhentian tempat pemain mendapatkan bola penangkap monster.
Seperti di salah satu mal di Kota Hujan, Bogor.
Para pemburu monster atau Pokemon Trainer yang bergabung dalam WA Group Bogor Raids sudah berkumpul sejak Minggu pagi.
Bulan ini Belgum antusiasnya sangat besar sekali ya.
Terus banyak juga member baru yang baru join.
Kita juga nggak nyangka lebih dari berapa orang, 30 orang lebih.
Biasanya kurang dari itu, sekarang Belgium lebih banyak yang datang.
Keramaian serupa juga akan Anda temui di tanggal 10 November nanti.
Meski jenis monster yang akan meramaikan event ini masih dirahasiakan.